Sudah berakhir pada 7 September 2020.
Dan Indonesia memegang keketuaan ASEAN.
Dengan tagline-nya ini adalah.
Seberapa signifikan dampak dari kesepakatan yang dihasilkan?
Dari KTT ASEAN ini bagi Indonesia?
Dan sudah tercapai belum ya tadi?
Kita akan langsung berbincang dengan Ibu Retno Marsudi.
Yang merupakan Menteri Luar Negeri Republik Indonesia.
Terima kasih Ibu sudah bergabung bersama.
Apa kabar? Sehat ya?
Terima kasih sudah berkenan untuk kita berbincang di CNN Indonesia Special Interview ini.
Hasilnya dari kemarin KTT ke-43 ASEAN.
Apa aja, Bu, yang jadi hasilnya dan
Tercapai nggak tuh, Bu, tujuan utamanya atau tagline-nya?
Kalau kita bicara soal ASEAN sebagai epicentrum of growth.
Temanya sebenarnya lengkapnya ASEAN Matters, Epicentrum of Growth.
Kalau ditanya apa.
Apakah tercapai sesuai dengan tema?
Kita lihat dari dokumennya dulu ya.
Tapi ini biasanya publik nggak tertarik ini.
Jadi selama KTT 43 kemarin itu ada 90 dokumen.
Hasilnya yang lebih mudah dicerna oleh publik.
Kita bicara ASEAN Matters.
Apa sih ASEAN Matters itu?
ASEAN Matters itu untuk menunjukkan bahwa ASEAN.
Masih memegang kendali centrality-nya.
ASEAN masih dapat memainkan perannya sebagai
Apa namanya, menjaga stabilitas dan juga perdamaian di kawasan.
Nah, selama keketuaan Indonesia.
Ada beberapa hal penting yang dihasilkan. Misalnya,
Para pemimpin ASEAN menyetujui apa yang disebut ASEAN Concord 4.
ASEAN Concord 4 ini merupakan fondasi visi jangka panjang untuk ASEAN.
Dipersiapkan sampai 2000.
Jadi Indonesia itu udah mulai membangunkan fondasi sekali lagi.
Ini baru fondasi karena bangunan penuhnya.
Visi ASEAN itu kan baru berakhir 2025 pada saat keketuaan Malaysia.
Tetapi fondasinya sudah kita bangunkan sehingga nanti.
kita bisa membangunnya

Malaysia menjadi ketua karena Vision 2030.
Postnya itu pas di situ.
Nah, jadi fondasi kita bangunkan.
Terus kita juga melihat bahwa kalau kita mau ASEAN itu remain matter.
Kita harus cepat merespon.
Situasi dunia yang sangat dinamis.
Maka di situ ada persetujuan kesepakatan.
Proses pengambilan keputusan yang lebih cepat.
Terutama di dalam situasi yang emergency.
Terus kalau kita ingin memperkuat sekretariat ASEAN.
Kita akhirnya dapat menyetujui bahwa nama ASEAN Sekretariat itu.
Diubah menjadi markas besar ASEAN.
Itu untuk memberikan bobot kepada sekretariat ASEAN.
Jadi sekali lagi ASEAN Matters itu kita terjemahkan dalam hal-hal seperti itu.
Epicenter of Growth pada akhirnya kita bisa sepakati dokumen kerjasamanya.
Di dalam East Asia Summit.
Yang negosiasinya nanti kalau saya ditanya saya jawab.
Negosiasinya sangat sangat tidak mudah.
Nah, di pilar ketiganya dari Epicentrum of Growth ini.
Kita terjemahkan di dalam kerjasama yang konkret.
Karena presiden itu selalu bicara hal yang konkret.
Jadi kita mengadakan ASEAN Indo-Pacific Forum.
Yang hasilnya ini yang sebenarnya sangat relevan.
Sangat bermanfaat bagi masyarakat.
Dari ASEAN Indo-Pacific Forum dihasilkan 93 proyek kerjasama.
Dengan nilai proyek 38,2 miliar US dollar.
Dan untuk memperkokoh epicentrum of growth dari KTT ke-42.
Kita sudah mulai membangun pilar-pilarnya.
Dari hal yang sangat diperlukan masyarakat misalnya.
Perlindungan pekerja migran, ABK.
Bagaimana kita mengatasi transnational organized crime.
Yang terkait dengan online scam.
Sampai ke ketahanan pangan, ketahanan energi.
Ketahanan keuangan, ketahanan kesehatan.
Itu semua elemen dan pilarnya kita bangunkan semua.
Selama keketuaan Indonesia untuk memperkuat Asia Tenggara sebagai epicentrum of.
Jadi fondasinya, pilarnya.
Ya, fondasinya dibangunkan, pilar untuk ekonominya kita bangunkan.
Merespon kebutuhan masyarakat, mendatangkan proyek-proyek kerjasama.
Jadi sekali lagi kalau apakah tercapai targetnya?
Banget. Jadi ini apa, kalau kita beli bakmi itu bakmi komplit.
Paket lengkap. Paket lengkap.
Pakai telurnya tiga. Pakai telurnya bahkan tiga ya, Bu ya. Telurnya tiga.
Tapi lagi-lagi Bu, kalau bahas itu kan tadi secara umum begitu.
Manfaatnya bagi negara-negara ASEAN gitu.
Kalau bagi Indonesia specifically?
Specifically nanti kita lihat ya.
Misalnya mengenai masalah pengembangan EV baterai.
Pengembangan EV baterai itu kan Presiden selalu bicara mengenai itu.
Dalam konteks transisi energi ke energi hijau, ya kan?
Nah, kita sudah hasilkan.
Dan kita sudah kembangkan kerjasamanya misalnya ASEAN.
Dengan plus three country, dengan Korea, dengan Jepang.
Nah, pada saat EV, kita bicara EV baterai.
Kan salah satu hubnya Indonesia.
Terus kita bicara mengenai masalah perlindungan untuk ABK.
Yang paling banyak di antara negara Asia Tenggara.
Ya, antara lain adalah kita Indonesia.
Pelindungan pekerja migran.
Itu adalah kita.
Untuk online scam.
Itu yang menjadi apa victim ya.
Paling besar kita.
Jadi makanya saya bilang bahwa kita merespon.
Yang sangat diperlukan masyarakat saat ini.
Itu antara lain itu, plus tentunya kalau yang proyek-proyek itu kan lebih jangka panjang.
Masalah yang masih jadi pekerjaan rumah.
Ini tentu adalah bagaimana kemudian kondisi di Myanmar nih, Bu.
Masalah kemanusiaan di Myanmar.
Ada sejumlah pihak yang tentunya
Namanya dinamika ya Bu, lagi-lagi tadi pro kontra.
Ada juga yang kemudian menyatakan bahwa.
Kok kayaknya di bawah keketuaan Indonesia.
Belum ada yang terlalu signifikan ya.
Penyelesaian konflik di Myanmar?
Kita harus menerjemahkan kata-kata signifikan.
Ya. Harapan ini masalah harapan.
Kalau signifikan itu diterjemahkan.
Bahwa masalah Myanmar itu akan selesai dalam waktu setahun.
Di bawah keketuaan Indonesia.
Itu pasti tidak akan tercapai.
Siapa pun orangnya tahu.
Mengenai kompleksitas masalah Myanmar.
Yang memerlukan waktu panjang untuk menyelesaikan.
Karena Myanmar itu sudah mengalami internal conflict 70 tahun.
Dan belum bisa diselesaikan.
Nah, tetapi yang penting.
Makanya terjemahan signifikan itu seperti apa?
Kalau signifikan itu diterjemahkan bahwa.
Kita sebagai ketua.
Bisa melakukan komunikasi dengan stakeholders yang banyak.

Dalam konteks membangun trust.
Mulai membangun trust di antara mereka.
Dan di dalam konteks humanitarian assistance.
Apakah ini bisa mencapai orang-orang yang membutuhkan?
Di luar bantuan yang harus dilewatkan kepada junta militer.
Karena selama 9 bulan.
Dari Januari sampai September.
Kita itu sudah melakukan 145 engagement.
Dalam konteks membangun trust.
Memang kita harus membangun dari basic. Basic lagi-lagi.
Tidak akan ada perdamaian.
Kalau di antara mereka nggak ada trust.
Dan trust itu nggak ada satu sama lain.
Dan membangun trust itu nggak gampang.
Jadi pada saat kita meng-engage mereka,
Saya ngomong dengan C dan seterusnya.
Setelah itu A sama B mau ketemu nggak?
ABC kamu mau ketemu nggak?
A, B, C, D, E mau ketemu nggak?
Makanya sebelum KTT berlangsung.
Sebenarnya ada pertemuan yang cukup besar.
Yang ada di Jakarta.
Melibatkan banyak sekali stakeholders.
Yang belum mau dilibatkan dalam pertemuan yang bareng-bareng itu.
Hanya junta militernya.
Jadi sekali lagi ukurannya mau ukuran apa?
Kayaknya ekspektasinya yang harus di manage ya. Di manage
Tapi we did a lot.
Dan kita akan.
Masih akan berkontribusi.
Di penanganan tahun depannya.
Karena kan ASEAN sudah sepakat adanya mekanisme troika.
Jadi antara ketua yang sekarang.
Berarti tahun depan itu adalah Laos.
Ketua yang dulu berarti Indonesia.
Plus next ketuanya adalah Malaysia.
Itu untuk menjamin sustainability.
Dari penanganan karena sekali lagi.
Di bawah keketuaan Indonesia.
Kita berinvestasi cukup banyak untuk masalah Myanmar.
Semuanya perlu waktu.
Tetapi yang kita ingin yakinkan adalah.
Sambil kita membantu rakyat Myanmar.
ASEAN ini nggak boleh mandek.
Karena ASEAN ini ditunggu.
Oleh lebih dari 650 juta orang.
Jadi itu yang sebenarnya kita coba untuk memanage-nya.
Itu kalau saya nggak malu gitu ya.
Saya pengen terus.
Ada satu proses negosiasi.
Yang infonya tuh cukup alot.
Ibu juga menyatakan bahwa ini.
Sampai detik-detik terakhir nih.
Baru akhirnya keluar tuh dokumen.
Apa sih, Bu, yang bikin alot?
Dan hasilnya apa kemudian?
Itu nama lengkapnya ya.
Intinya adalah kesepakatan para pemimpin negara-negara yang ikut East Asia Summit.
Epicentrum of Growth itu kan sebenarnya lebih kepada kerjasama ekonomi.
Tapi dengan situasi dunia seperti saat ini.
Banyak negara yang mengatakan.
Oke, kerjasama ekonomi, tapi aku nggak mau ketinggalan ada isu geopolitik.
Kita tahu kalau isu geopolitik masuk.
Berarti akan susah ketemu.
Bisa menyamakan persepsi akan susah.
Nah, oleh karena itu negosiasinya sangat amat super duper susah.
Itu yang bikin alot tuh, Bu.
Karena kalau sudah geopolitik, bagaimana mungkin dalam situasi seperti ini.
Menyamakan pendapat antara, katakanlah, antara Amerika dengan Rusia mengenai Ukraina.
Kan nggak ketemu.
Tapi pertanyaannya, oke, kamu beda.
Tapi apakah kita tidak bisa bekerja sama untuk yang lain?
Yang kita setuju.
Oleh karena itu, singkat kata,
Yang kita tawarkan begini.
Ini yang epicentrum of growth kan ekonomi.
Kan nggak ada keberatan.
Dari kita semua ya.
Sementara pendapat-pendapat posisi geopolitik.
Saya tampung di dalam chair statement.
Dan saya berjanji untuk menjadi chair yang fair.
Yang merefleksikan semua pendapat yang disampaikan di dalam pertemuan mengenai isu geopolitik.
Dan memisahkan dua ekonomi dan politik.
Menjadi dua dokumen yang terpisah.
Itu bukan hal yang mudah.
Karena semuanya itu mau dicampur jadi satu.
Kalau dicampur kita nggak akan dapat.
Nah, makanya sampai detik-detik terakhir.
Jadi waktu dinner itu saya gunakan sebagai medan negosiasi.
Saya datang satu persatu sampai pada level leader.
Saya ketemu dengan PM Jepang.
Saya ketemu dengan Wapres Amerika.
Saya ketemu dengan PM Australia.
Saya ketemu dengan menteri-menteri yang datang.
Dengan Korea Selatan.
Saya minta mereka tetap engage dan memberikan fleksibilitas.
Jadi dinner itu adalah medan terakhir saya melakukan negosiasi.
Dan alhamdulillah di pagi harinya 5 menit sebelum pertemuan mulai.
Itu semuanya bisa diselesaikan.
Semuanya satu suara.
Key message-nya waktu disampaikan saat dinner apa sih, Bu?
Sampai akhirnya negara-negara tersebut yang tadinya agak-agak ragu.
Yang tadi ya, Bu, ya?
Ya, jadi begini.
Saya tahu kita semuanya berbeda.
Pertanyaannya, apakah perbedaan kita ini akan menghostage seluruh kerjasama kita?
Kita tetap mau kerjasama karena kerjasama ini yang ditunggu oleh rakyat itu kan kerjasamanya.
Kalau kita tetap mau bekerja sama, mereka tetap
Menghormati ASEAN sebagai central role di dalam ASEAN mechanism.
Maka yang saya tawarkan seperti itu.
Kita pisah antara geopolitik sama urusan kerjasama ekonomi.
Yang geopolitik janji saya seperti tadi.
Saya akan refleksikan.
Saya tidak akan ada yang mengorbankan apa-apa tugasnya.
Ketua adalah menampung.
Dan itu ternyata bisa dibeli walaupun berat sekali.
Tapi semua.
Karena ada trust ya.
Ada trust terhadap Indonesia.
Dan ini kan tahun kedua kita melakukan peran seperti itu setelah.
G20. Dan mereka tahu bahwa Indonesia itu mendengarkan.
Setelah mendengarkan, kita berusaha menjembatani.
Mari kita tetap bekerja sama di bidang-bidang yang dapat kita kerjasamakan.
Jangan semuanya stuck karena adanya perbedaan.
Harus ada juga inklusivitas ya, Bu ya.
Karena kita harus bekerja sama.
Kalau kita nggak inklusif, pasti ada pihak yang merasa tertinggal.
Kalau ada pihak yang merasa tertinggal, pasti dia akan melakukan reaksi.
Jadi sekali lagi, alhamdulillah.
Tangan Tuhan, kalau saya bahasa saya, tangannya Gusti Allah.
Gusti Allah yang masuk menyelamatkan.
Karena saya susah untuk menjelaskannya dengan bahasa apa yang tepat.
Tapi situasinya waktu itu tuh sudah.
Dan saya sudah lapor kepada Presiden.
Selesai dinner, Pak, masih stuck.
Jadi sampai setelah dinner pun masih stuck.
Begitu dinner selesai, saya rapat dengan para negosiator kita.
Kita ambil beberapa skenario.
Skenario 1, 2, 3.
Satu gagal, dua masuk dan sebagainya.
Besok paginya mereka sudah mulai ketemu lagi negosiasi.
Jadi hanya 5 menit sebelum pertemuan mulai.
Saya turun ketemu dengan para negosiator.
Dan saya itu sampai saya bow kepada mereka.
Thank you, thank you very much. Terima kasih banyak.
Karena aduh, sudah lah pokoknya.
Jadi lega ya, Bu, ya.
Tapi kalau menemui apa kondisi seperti yang tadi Ibu ceritakan kan.
Malam masih stuck gitu lapor ke Pak Presiden.
Biasanya respon presiden gimana sih, Bu, ini?
Presiden bilang, oke, masih punya waktu.
Bapak Presiden kan selalu tenang ya.
Optimistis. Tenang, masih punya waktu.
Upayakan aja semaksimal mungkin. Jadi.
Jadi itu ya.
Kalau kami yang menyaksikan di rumah.
Penyelenggaraan gala dinner itu luar biasa.
Kagum sekali, Bu.
Bahkan kan kalau kita tahu.
Wakil Presiden Amerika Serikat Kamala Harris aja.
Kan, kayak lagi di Hollywood, gitu ya. Lebih dari That's right.
Dan itu tuh kita bangga banget kan, Bu, ya.
Balik itu. Di balik itu.
Jadi saya itu pengen teriak pada saat udah seal.
Terus saya bow ya kepada mereka.
Thank you, thank you semuanya.
Sudah memberikan dukungan kepada Indonesia.
Itu kalau saya nggak malu gitu ya.
Saya pengen terus.
Mungkin Ibu boleh
Tapi kan nggak enak.
Tapi sekali lagi support kepada keketuaan Indonesia luar biasa.
Dan itu semua sudah.
Akhirnya bisa diselesaikan gitu ya.
Kita bahas lagi soal tadi, Bu, gala dinner yang
Apresiasi semua mata.
Sepertinya benar-benar Indonesia.
Jadi ini ada cerita menarik lagi.
Mungkin banyak banyak orang menyangka kalau udah jadi Menlu itu ya kerjanya ngurusin negosiasi tadi ya.
Tapi karena presiden itu bekerja dengan detail.
Maka kita kan harus lebih detail.
Maka persiapan dinner, persiapan macam-macam itu saya terlibat langsung.
Makanya kalau lihat di IG saya.
Itu betul-betul terjadi.
Jadi sampai kepada tentunya kalau dari segi preseance duduk ya.
Siapa di dekat siapa itu ada perhitungannya sendiri.
Kan. Terus.
Seating arrangement ya.
Terus kan semuanya itu kan digladikan.
Karena sekali lagi presiden sangat detail.
Chefnya tuh saya bicara.
Really? Cara ini begini, begini, begini, begini.
Terus kemudian saya sampai cek mengenai cutlery-nya.
Udah pas belum dengan menu yang disajikan.
Sampai detailnya apa.
Masing-masing negara mendapatkan penjelasan mengenai menunya dalam bahasa mereka masing-masing.
Jadi begitu kita sudah bicara sama chef.
Menu yang akan disajikan ini, ini, ini.
Kita tanya kepada Bapak Presiden.
Bapak Presiden sudah setuju nggak dengan.
Presiden itu kita minta persetujuan loh menunya itu.
Begitu Presiden setuju, menu ini kita kirim ke perwakilan kita semua.
Guys, lo ya terjemahin semuanya.
Jadi waktu Filipina yang first lady-nya begitu lihat.
Dia bilang gini, "Minister, ini bahasaku."
Ya, semua yang tidak berbahasa Inggris mendapatkan menu dengan bahasa Masing-masing. Sesuai bahasanya.
Jadi apa namanya, rehearsalnya beberapa kali.
Saya datang berapa ya, dua kali kali.
Waktu itu masih polos, lapangan masih ini, saya sudah datang bersama dengan Presiden.
Setelah itu kita udah ini dan waktu rehearsal saya datang sekali.
Kurang ini, kurang itu dan sebagainya.
Jadi semua itu saya ikuti prosesnya dan di situ ada Mas Tama ya.
Ada Mas Tama.
Jadi saya ikutin semua prosesnya, persiapan sampai selesai.
Saya hanya meninggalkan itu pada saat.
Begitu dinner udah selesai.
Kan itu kan diapresiasi.
Jadi Mas Tama pengen ngajak kita bergembira kan? Iya.
Itu saya udah lari karena udah langsung negosiasi lagi.
Karena kita tidak mau gagal.
Kalau sampai gagal, kita tidak bisa bersuara bahwa ASEAN ada di driving seat-nya.
jadi kita harus bergabung
jadi kita harus bergabung
jadi kita harus bergabung
Yang juga lagi seru-serunya adalah keanggotaan Indonesia di OECD.
Ini progresnya udah sampai mana, Bu?
Jadi kan ini jangan mengira bahwa kita aplikasi kita langsung diterima.
Jadi kita aplikasi, terus tanggal 13 nanti ada Council of Ministers yang bertemu di Paris.
Untuk mulai membahas aplikasi.
Dari apa yang kita bahas dengan para anggota OECD.
Message yang keluar dari negara-negara anggota so far positif terhadap aplikasi Indonesia.
Tetapi sekali lagi, dari aplikasi diterima sampai menjadi member penuh itu ada prosesnya.
Dan dari mereka ya, pengalaman mereka mengatakan OECD prosesnya itu bisa berjalan 2 tahun, 3 tahun, sampai 8 tahun.
Yang paling cepat mereka bilang sekitar 3 tahun.
Sangat tergantung seberapa regulasi kita fits dengan standarnya OECD.
Jadi dari misalnya kita sudah disetujui aplikasi kita, itu masih ada proses yang harus kita jalankan.
Adjustment yang harus kita jalankan sampai di titik bahwa Indonesia akan diterima menjadi anggota.
Nanti itu manfaatnya buat Indonesia apa sih, Bu, ketika kita menjadi anggota OECD?
Jadi kita melakukan reformasi ada baiknya.
Jadi semua itu well calculated ya.
Jadi dalam reformasi tentunya kita tidak ingin kepentingan rakyat kita menjadi terbengkalai.
Jadi semuanya itu sudah ada hitungannya dan semuanya dihitung.
Jadi tim ekonomi ya, lebih kepada tim ekonomi. Tugas saya adalah meratakan jalan.
Jadi waktu Presiden hadir di KTT G20 dan nanti saya akan datang di New York di sidang Majelis Umum.
Tugas saya adalah meratakan jalan.
Supaya suara-suara semuanya positif.
Sementara kerja teknisnya kan dilakukan oleh di bawah Pak Menko Ekon dan juga Bu Sri Mulyani dan lain-lain.
Jadi tim ekonomi yang bekerja teknisnya, saya yang meratakan jalannya.
Bagian jalannya, oke.
Kemarin juga Ibu sudah mendampingi Pak Presiden ya Bu ya, di KTT yang berlangsung di New Delhi gitu ya, di India. Gitu. G20. G20.
Gitu ya, G20 yang ada di sana.
Oleh-olehnya apa nih, Bu, dari sana?
Alhamdulillah juga bahwa di bawah keketuaan India sebagai salah satu negara dari selatan, the Global South, KTT G20 ini juga dapat diselamatkan.
Jadi ini memberikan potret yang bagus kepada dunia bahwa negara-negara berkembang, negara-negara the Global South itu dapat menavigasi situasi dunia yang sangat sangat sangat tidak mudah.
G20 Indonesia.
Kemudian kita masuk ke EAS.
Ke kemarin KTT ASEAN.
KTT ASEAN tahun lalu untuk EAS-nya tidak ada deklarasi.
Karena tidak tercapai kesepakatan.
Maka di sini kita agak usahanya agak ekstra extraordinaire karena kita tidak mau gagal.
Kalau sampai gagal, kita tidak bisa bersuara bahwa ASEAN ada di driving seat-nya.
Alhamdulillah, sekali lagi dengan campur tangan Tuhan kita berhasil.
Menunjukkan lagi bahwa negara Global South bisa menavigasi.
Kemudian masuk ke India dan kita bantu India.
Kita bantu India agar deklarasi dapat disepakati.
Nah, ini sekali lagi dan saya pantau di media internasional, kalimatnya persis adalah menunjukkan kepada dunia.
Bahwa negara-negara dari the Global South, negara berkembang, untuk menavigasi.
Gejolak dunia yang sangat sulit dan rumit.
Message-nya itu sebenarnya. Message-nya itu.
Kemudian kalau untuk manfaatnya bagi Indonesia, Bu,
Kalau kemarin kan sempat ada juga tuh ya Bu ya.
Investasi mungkin yang masuk gitu kan.
Dari sisi IKN ke IKN gitu.
Apalagi tuh, Bu, yang kira-kira?
Kalau dari Indonesia misalnya yang kita kejar adalah komitmen climate finance yang dijanjikan oleh negara-negara maju.
Yang 100 miliar per tahun.
Itu kemarin disinggung lagi oleh Bapak Presiden di KTT G20.
Kemudian komitmen negara-negara maju untuk just energy transition.
Itu dikejar lagi.
Jadi message-nya kepada Presiden sampaikan gini.
Oke, kita semuanya punya concern terhadap isu climate ya.
Tapi kita harus bekerja sama.
Negara-negara maju harus bantu kita.
Karena kita tidak mungkin.
Untuk mencapai satu titik.
Itu kemudian negara maju nggak boleh membangun, nggak fair.
Kita memiliki tanggung jawab kepada masyarakat kita.
Kita harus membangun.
Tetapi kita harus membangun menggunakan katakanlah energi yang hijau.
Energi yang biru dan sebagainya.
Dan itu hanya kita bisa lakukan kalau negara maju membantu investasi.
Seperti yang sudah dikomitmenkan.
Jadi kita bilang, oke, mari kita bekerja sama.
Komitmen ini harus diterjemahkan.
Jadi message-nya Presiden kemarin begitu.
Nanti ke depannya agenda-agenda diplomasi yang ada di depan mata nih.
Apa aja, Bu? Setelah kemarin kan KTT G20, KTT ASEAN.
Jadi sebentar lagi akan ada KTTG.
Kemudian setelah itu saya akan masuk ke New York untuk sidang majelis umum.
Saya kira message yang akan dibawa Indonesia sama.
Bahwa kerjasama itu harus dilakukan.
Komitmen kita kerjasama bisa diwujudkan di KTT East Asia Summit di G20.
Kita harus pertebal.
Dan kita juga encourage negara-negara berkembang.
Supaya kita bersatu.
Karena kalau kita bersatu, suara kita akan lebih didengarkan.
Dan sekali lagi kita membuktikan bahwa negara maju itu bisa menavigasi.
Dan kalau Bapak Presiden waktu ke Afrika itu menggaungkan kembali spirit Bandung.
Karena Spirit Bandung kalau kita lihat detailnya.
Sampai saat ini.
Dan itu spirit itu yang sekarang sedang kita dorong.
Kita gaungkan kembali lah.
Digaungkan terus untuk menjawab tantangan-tantangan yang pastinya juga.
Makin banyak ya Bu ya ke depannya.
Terima kasih banyak Bu Retno Marsudi.
Udah berbincang bersama dengan CNN Indonesia.
Ya, demikianlah special interview bersama dengan Ibu Retno Marsudi.
Menteri Luar Negeri Republik Indonesia.